Ada apa ya, Pak?
Oh, Babe ke rumah Haji Murad.
Katanya ada urusan penting.
Kamu gak makan dulu, Tis?
Entis mau narik dulu.
Biar dapat uang.
Biar bisa ke rumahnya Kang Atang.
Bapak mau di sini aja.
Bapak mah mau main ke rumahnya Babeh.
Tapi pulangnya jangan sore-sore ya.
Kan kata bapak juga.
Bapak mah gak pernah melarang.
Bapak pergi sendiri, pulang sore, Tis.
Habis toh, Mas?
Enak jadi tukang bubur kacang hijau.
Dagangan cepet habis.
Kalau lagi rame rame.
Kalau lagi sepi, sepi banget.
Gue balik dulu ya.
Monggo, monggo.
Kamu kenapa, Pur?
Kamu teh bingung.
Stres apa sebel?
Kamu teh bingung.
Stres, sebel karena apa, Pur?
Gue habis diadang sama Bang Udin.
Gue disangkain masih naksir sama Ani.
Padahal gue kan lagi ngincer Ineke.
Wah, hati-hati, Pur.
Apa ya, Pak?
Be ke rumah Haji.

katanya ada urusan penting
Urusan penting.
Oh, kalau begitu saya mau ke sana aja ya.
Baru pulang sekolah, Cep?
Iya, Pak.
Pur.
Kamu jangan cemberut aja tuh.
Aku udah di pangkalan ojek.
Oh, udah di rumah.
Nggak dibolehin ibu pergi lagi.
Aku mau sama Om Pur aja.
gue gak cemberut lagi
Nah.
Bang Dede, bubur kacang hijau dong.
Aduh, ayam gue.
Kacang habis.
bur jangan habis
Mulai sekarang kamu indak boleh naik ojeknya Bang Ojak.
Keluarga Bang Ojak itu jahat.
Sudah ngerebut calon pelanggan rendang ibu.
Mau ke rumah emak?
Ada tuh, baru pulang sekolah.
Babe ndak ada.
Katanya ke rumah Haji Murad.
Ada urusan penting.
Urusan penting apa?
Ya Mama ndak tahu.
Im, saingan lu berat dong.
Lah iya, ibarat kata dia Mike Tyson.
Sok atuh lawannya di KO.
Dih, berat. Saingan gue berat.
Bukannya saya menolak rezeki.
Tapi kebetulan saya sudah.
dia sudah makan
Dia mau pantun.
Oh, mau pantun? Silakan dilanjut lagi.
Jangan dulu patah semangat.
Yang penting usaha dulu.
Isah itu harusnya memesan rendang sama ibu.
Isah siapa, Bu?
Isah itu loh tetangga baru yang baru pindah.
Masa kamu indak tahu?
Isah itu harusnya pesen rendang sama ibu buat syukuran.
Eh, indak jadi.
Dia malahan pesen kue sama Potati.
Apa itu gak jahat namanya si Potati?
Ibu nggak boleh begitu dong.
Menurut ibu boleh.
Ya tapi kan Isa nggak harus mesennya ke ibu.
Bapak ini kok malah belain Potati sih?
Harusnya bapak itu baca buku jeritan kaum istri.
Kalau suami itu harusnya membela istri sendiri.
Bukan istrinya orang lain.
Bentar lagi mau ada tamu.
Jangan pada mondar mandir ya.
itu bersama mbak kau
Nggak usah main.
Abang bawakan oleh-oleh.
Oleh-oleh dari mana, Bang?
Seperti yang biasa.
Terima kasih, Bang.
Abang dari Singapura.
Beberapa hari di sana.
Waktu mau berangkat itu.
Abang tidak sempat memberi kabar.
Saya indak nyangka.
Kalau Potati itu orangnya jahat.
Masa calon pelanggan saya direbut?
Tetangga baru yang mau syukuran.
Indah jadi pesen rendang sama saya.
Gara-gara dia pesen kue sama Potati.
Apa itu namanya indah jahat?
Mbak Surti lagi ada di mana ini?
Oh, Surti lagi di rumah Mbak Tati.
Lagi bantuin bikin kue.
Udah ya, Bu Nur.
Barusan telepon, marah-marah.
Aduh, pegel dah.
Hayu atuh.
Yang penting lewatin depan rumahnya si Mai.
jangan lupa like share dan subscribe